PD Pasar Jaya belum menentukan lokasi sementara bagi para pedagang yang kiosnya terbakar dalam kebakaran Pasar Induk Kramat Jati Senin dini hari tadi.
Pihak PD Pasar Jaya akan memanggil para pedagang untuk menentukan langkah selanjutnya pasca kebakaran yang meludeskan 90 kios itu.
Pihak PD Pasar Jaya memastikan lokasi yang terbakar di Blok C1 Pasar Induk Kramat Jati, Jakarta Timur merupakan lokasi yang paling banyak ditempati oleh pedagang sembako.
PD Pasar Jaya akan segera memanggil para pedagang yang kiosnya terbakar untuk menentukan langkah selanjutnya, termasuk menentukan lokasi penampungan sementara bagi pedagang yang kiosnya terbakar.
Yang jelas ke depannya PD Pasar Jaya melalui Pasar Induk Kramat Jati akan mengundang pedagang ya untuk menentukan ke depannya kita mau menggunakan tempat penampungan sementara bagi para pedagang yang terkena efek kebakaran.
Tapi untuk sementara belum ada relokasi untuk dipindahkan sementara.
Relokasi pasti kita akan tentukan titiknya dan segera mungkin kita akan lakukan itu.